Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Megawati Soekarno Putri dituding telah melakukan penodaan agama.
Dalam pidatonya saat menghadiri acara ulang tahun PDIP ke-45.
Saat berpidato di hari ulang tahun PDIP ke-44, Megawati mengatakan.
Para peramal masa depan dengan fasih meramalkan yang pasti akan terjadi di masa depan.
Termasuk dalam kehidupan setelah dunia fana.
Kalimat itulah yang dianggap menistakan agama Islam.
Yakni rukun Islam kelima tentang percaya kepada hari akhir.
Pelapor merasa khawatir akan adanya perpecahan jika hal itu tidak dilaporkan kepada pihak berwajib. Kiai Haji Said Aqil Siroj.
Warga negara, ya kan, sebagai orang Muslim, dan begitu juga Ibu Mega sendiri, beliau kan salah satu dari warga.